Tahun baru Imlek rasanya kurang lengkap tanpa jajanan yang satu ini, yaitu kue yopia khas Lasem, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
Kue Yopia merupakan penggabungan akulturasi kuliner Tiongkok dengan Jawa.
Kulit yopia dibuat menggunakan bahan terigu, sedangkan isiannya menggunakan gula aren.
Seperti produksi kue yopia di Desa Karangturi yang sudah ada secara turun-temurun sejak tahun 1800-an.
Salah satunya Waras yang merupakan generasi ketiga yang meneruskan usaha leluhur dari keluarga Tan Chim Niang.
Dalam sekali produksi, Waras mampu memproduksi 500 sampai 600 kue yopia.
Satu bungkus kotak kue yopia isi 10 kue yopia dibanderol dengan harga Rp28.500.
Kalau pemesanan Yupia menjelang Imlek ada kenaikan nggak?
Sedikit ada, pasti ada. Kalau dibandingkan dengan sebelum pandemi bagaimana? Sebelum pandemi itu ya lebih sepi ya, ada.
Perajin kue keranjang Nyonya So di Karangklesem di Purwokerto, Jawa Tengah juga kebanjiran pesanan kue keranjang menjelang Imlek.
Perajin kue keranjang yang sudah turun temurun ini sibuk melayani pesanan kue keranjang dari berbagai daerah sejak sebulan lalu.
Pemilik usaha mengaku jika pada tahun lalu hanya menghabiskan 300 kg tepung ketan,
Kini dirinya sudah menghabiskan 500 kg tepung ketan.
Bahkan karena kewalahan, Rita harus menghentikan permintaan konsumen.
Kue keranjang Nyonya So yang dikenal dengan berbagai pilihan rasa ini dijual mulai dari harga Rp34.000 hingga Rp40.000 per kilogram untuk rasa durian.
Tim Liputan CNN Indonesia.